Sepertinya ada yang tidak beres.
Paman juga merasakan, Raden.
Kayaknya kampung ini.
Kena sial, Raden.
Kita pergi aja, Raden, dari kampung ini.
Jangan, Paman. Nanti bagaimana kalau masih ada orang yang membutuhkan pertolongan?
Orang mana, Raden?
Suara apa tadi itu?
Ah, paling kelelawar.
Kisanak bisa masuk ke dalam istana.
Walaupun penjagaan kerajaan.
Tapi Kisanak jangan senang dulu.
Karena Kisanak.
Belum tentu bisa melewatiku.
Ada kepentingan apa Kisanak?
Mau mencoba untuk.
Menerobos ke dalam istana.
Kisanak sudah membahayakan.
Dan aku tak akan membiarkan.
Seorang pun membahayakan kerajaan.
Aku
Hah!
Kau.
Prabu. Hamba tidak bermaksud lancang. Bangunlah, Ki Purwa. Aku sungguh

Aku bisa merasa tenang sekarang.
Punten, Gusti Prabu.
Maaf kalau Gusti Prabu meragukan kemampuan hamba.
Tidak ada sedikit pun keraguanku terhadapmu, Ki Purwa.
Tapi kita juga tidak boleh lengah.
Hingga tidak menyadari kelemahan diri sendiri.
Semakin kita bisa menemukan kelemahan diri sendiri.
Maka itulah kesempatan kita untuk memperbaiki.
Dan menjadi lebih baik lagi.
Gusti Prabu benar sekali.
Terima kasih karena sudah mengingatkan hamba.
Gusti Prabu sengaja menyamar untuk memburu Surakarta.
Aku ingin kamu merahasiakan tentang hal ini, Ki.
Cukup kamu dan para petinggi istana yang tahu tentang hal ini.
Aku tidak ingin berita ini tersebar.
Sampai keluar istana.
Apalagi sampai memancing kegelisahan rakyat dan raja-raja bawahan.
Hamba sangat mengerti.
Kakang oge duka mana atuh? Raden. Hah.
Ka mana hungkul, Raden?
Beberapa hari nggak ketemu teh, tambah kasep wae budak.
Senang aku bisa bersama-sama lagi sama paman.
Pasti atuh, Raden.
Nya atuh Raden pasti komo deui paman.
Biasanya juga kan kita tuh makan bertiga, minum bertiga, selalu sauyunan bersama.
Ngomong-ngomong masalah makan, Paman jadi lapar eh.
Jadi kerabak-kerabakan kieu perut.
Ari Kakang Darpa teu kaop ngadenge makanan pasti aja lapar.
Aku juga lapar, Paman.
Raden ge sama lapar.
Sepertinya di sana perkampungan.
Pada kamarana ieu teh orang-orang teh.
Den, kenapa kampung sepi kayak gini ya?
Raden, mau ke mana?
Jangan ganggu aku. Pergi.
Aku tidak berniat jahat. Kenapa paman sangat ketakutan?
Sebenarnya, di mana penghuni kampung ini?
Kalau kamu masih mau hidup, tinggalkan kampung ini.
Kampung ini sudah dikutuk.
Kutukan apa yang menimpa kampung ini, Paman?
Sepertinya ada yang tidak beres.
Paman juga merasakan, Raden.
Kayaknya kampung ini teh kena sial, Raden.
Kita pergi aja, Raden, dari kampung ini.
Nanti bagaimana kalau masih ada orang yang membutuhkan pertolongan?
Orang mana, Raden?
Di sini mah udah gak ada orang.
Kayaknya orang-orangnya juga udah lagi pada ngungsi.
Ada, Paman, masih ada.
Aku yakin masih banyak penghuni di kampung ini.
Jadi takut, Raden, paman mah.
Paman juga takut.
Ya sudah, Paman.
Kalau paman takut.
Kamu tunggu aku di kampung sebelah.
Nanti aku akan menyusul.
Jangan memperlihatkan kesombonganmu di depan orang banyak.
Kau tidak melihat banyak yang memperhatikanmu.
Apakah itu buruk untukku?
Justru ini keuntungan untukmu.
Aku tidak mengerti.
Untuk apa mereka memperhatikanku?
Nanti kau akan mengerti.
Raden Purba Menang akan mengangkat kejayaan Galuh lebih tinggi.
Dari ayahandanya Gusti Prabu.
Masih muda belia saja sudah bisa mengalahkan Braja Geni.
Tapi hamba dengar.
Raden Purba Menak mengalahkan Braja Geni.
Dengan cara yang licik dan tidak kesatria.
Apa itu benar, Gusti?
Jangan sembarangan kamu kalau bicara.
Mulutmu bisa membuat kepalamu terpecah.
Jika Gusti Prabu sampai tahu.
Hamba hanya bertanya sesuatu.
Dengan apa yang hamba dengarkan.
Siapa yang berani bicara seperti itu tentang Raden Purba Menak?
Dia akan berhadapan denganku.
Raden Purba Menak mengalahkan Braja Geni bukan dengan cara licik.
Bukankah itu wajar dalam pertempuran?
Mana ada kemenangan dalam peperangan tanpa siasat.
Benar yang dikatakan Gusti Rangkawi.
Mana ada anak yang seumuran Raden Purba Menak yang
Mampu menghentikan pemberontakan.
Bahkan Raden Pemanah Rasa pun saya yakin tidak sanggup.
Menurutku, Raden Purba Menak.
Dan dia pantas dijadikan putra mahkota.